Semua dilakukan bersama-sama.
Bergerak bersama, membangun bersama, berkarya dan bekerja sama.
Tapi kini jarak membuat kita terpisah.
Karena kita harus mencegah, berjuang melawan pandemi.
Tetap sehat menjadi doa dan harapan yang paling utama.
Terima kasih untuk kalian yang tetap bertahan dan berjuang untuk diri sendiri, keluarga, dan demi Ibu Pertiwi.
Ayo bangkit, Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh.